Hari ini pemerintah Provinsi DKI Jakarta kembali membatasi jam operasional beberapa moda transportasi seperti MRT dan Transjakarta.
Meski dibatasi, tidak tampak jumlah penumpang yang membludak seperti yang terjadi pada pekan lalu.
Senin pagi, MRT Fatmawati, Jakarta Selatan tampak sepi penumpang.
Tidak ada antrean di loket karcis ataupun di peron tempat menunggu kereta.
Hal ini berbeda dibanding pada Senin pekan lalu saat pertama kali pemerintah Provinsi DKI Jakarta memberlakukan pembatasan jam operasional dan jumlah kendaraan umum. Kalau terganggu sih pasti terganggu, karena kan kita berangkat cuma mau transportasinya tercepat ini. Nah, kalau ke kantor sih ya mau nggak mau.
Bisa memilih karena pekerjaannya seperti ini. Suasana yang sama juga terlihat di halte Transjakarta Ragunan.
Meskipun dilakukan pembatasan.
Jam operasional, tidak ada antrian di halte ini.
Calon penumpang mengaku mendukung kebijakan ini demi mencegah penyakit COVID-19 lebih meluas lagi.
Mulai hari ini, Pemprov DKI kembali memberlakukan pembatasan jam operasional.
Serta jumlah penumpang MRT dan Transjakarta sebagai langkah mengurangi penyebaran virus corona.
MRT dan Transjakarta hanya akan beroperasi mulai pukul 6 hingga 8 malam.
Untuk MRT, hanya 60 orang yang akan mengisi satu gerbong, sedangkan bus Transjakarta akan diisi 30 sampai 60 penumpang, bergantung pada jenis bus.
Siva Maulida, Indra Raharja, Jakarta.